Bing, saya jalan dulu.
Ke rumah Kang Mus.
Iwan ada apa pagi-pagi mau ke rumah Kang Mus?
Terima kasih, Kang.
Orang-orang yang saya bayar akan segera membuat revenge.
Pantau terus bekas anak buah kalian yang masih menarik iuran ke pedagang kaki lima di wilayah saya.
Singkirkan dan siapkan pengganti mereka.
Orang-orang yang dia bayar akan segera membuat repen.
Dari kemarin Bang Edi bilang soal repen.
Kamu udah tahu artinya belum?
Pokoknya kata Bang Edi, pantau terus bekas anak buah kita yang masih narik iuran ke pedagang kaki lima di wilayah.

Kasih.
Katanya masih kepikiran omongan Kang Gobang.
Kalau ada kerjaan yang lebih baik, tempat yang lebih baik, kamu harus cepat-cepat keluar dari sini.
Otang mau kerja apa? Kerja di mana?
Tasik, tasik, tasik.
Semarang. Cirebon. Kelapa, kelapa.
Kita tunggu Iwan dapat gober dulu.
Saya balik ke jalur bis.
Otang kepikiran omongan Kang Gobang.
Soal kerjaan sama tempat yang lebih baik.
Otang mau keluar dari terminal?
Kamu masih kepikiran soal omongan Kang Gobang?
Soal kerjaan yang lebih baik.
Soal kerjaan yang lebih baik.
Sama tempat yang lebih baik.
Kamu mau keluar?
Saya belum ada niat begitu.
Saya belum benar-benar ngerti.
Saya pengen ketemu sama Kang Gobang lagi.
aku aku kemarin lagi
Saya juga waktu baru-baru kerja.
Tapi lama-lama biasa.
Ngerepotin nyampe dibuatin segala.
Gak apa-apa, santai aja.
Sebelum kerja di sini.
Kerja di mana?
Bukan, bagian cuci piring.
Wah, berarti peningkatannya luar biasa.
Dulu cuci piring, sekarang cuci mobil.
Mereka kumpul. Iya.
Ya. Enggak.
Kawan berempat? Iya.
Kalau nanya kira-kira atuh, Gus.
Masa saya disuruh lawan empat orang?
Bukan Jackie Chan.
Ini baru setengah hari.
Kita bisa nyuci sampai 10 atau 12 mobil.
Saya usahain kuat.
Kalau enggak, nanti saya kerja sendiri.
Saya sudah bilang.
Kang Gobang ada rencana mau mampir ke terminal lagi?
Saya nggak tahu.
Kemarin kan baru sekilas.
Belum sempat ngobrol.
Dia sibuk kerja.
Ada mobil yang mau dicuci.
Kang Gobang kerja di mana?
Ya sebagai tukang cuci.
Kamu gak percaya?
Masa Kang Gobang jadi tukang cuci mobil?
Ya memang gitu.
Kenapa nggak balik lagi ke terminal aja?
Kalau balik lagi ke terminal.
Kan langsung bisa jadi bos.
Dia lebih milih kerjaan jadi tukang cuci mobil.

Aku

Halo. Agus sama
Ada di depan saya.
Oyon udah sama.
Jimmy di depan mereka.
ya udah dia sudah selesai
Nggak tahu.
Ya udah, kamu berempat.
Nyerang duluan. Saya.
ya udah dia sudah selesai
Kang. Siap.
Kita balik badan. Terus.
Agus sama Yayat, Didu sama.
saya oyon udan sama jimmy di depan mereka
Ke sini, balik arah.
Saya boleh terima telepon nggak? Boleh.
Aja. Nggak bakal.

Iya. Halo? Lagi sibuk nggak?
Kalau terima telepon.
Enggak, asal jangan lama-lama. Ada apa?
Otang tadi telepon, Kang Gobang ada rencana mau ke terminal lagi?
Rencana sih nggak ada. Memangnya kenapa?
Otang mau ketemu, mau ngobrol.
Nanti kalau saya ada libur.
Kayak suara Ceu Edo.
Mama bukannya di dalam.
Kang Mus, Cesi ada?
Ada di dalam, masuk aja.
Gimana urusan di sana aja? Kalau ke.
Berangkat, khawatir di sana.
Anggaran dia masih mau survei dulu ke pasar.
Pasar. Saya bantu, Bu.
Istri kamu udah berangkat ke pasar?
Saya nyuruh survei peralatan.
Iya, tadi dia bilang mau belanja.
Hati-hati bawa dompetnya.
Jangan sampai kecopetan.

Saya mau ke rumah Akang.
Sekarang saya mau ke parkiran sama Didu.
Terus langsung ke rumah Akang.
Nasi kuning dua dibungkus.
Kirain emak gak mau.
Kan emak udah minum susu sama makan biskuit.
Kalau emak mau nasi kuning juga, nggak boleh.
Bing, saya jalan dulu.
Ke rumah Kang Mus.
Iwan ada apa pagi-pagi mau ke rumah Kang Mus?
Udah itu aja.
Mau pakai sambal?
Teh tawar panas aja.
Mama nggak mau ya.
Kalau sekalian ngambil minum buat Neng.
Nasi kuning buat emak mana?
Nasi kuningnya satu lagi.
Kalau taninya udah mulai.
Bapak nanti benar-benar tinggal di Garut.
Ke sini kalau ada perlu aja.
Mama kenapa nggak diajak?
Kalau mama ikut bapak.
Nanti yang ngurusin ini siapa?
Bekas anak buahnya.
Kita habisin dulu aja backingnya.
Mereka berani karena masih ada backing.
Thank you.
Sekarang kamu rajin?
Kalau saya datang, biasanya kamu cuma lagi duduk aja.
Terus pura-pura kerja.
Beli nasi kuning lagi buat emak.
Kenapa tadi nggak sekalian?
Saya juga mikirnya gitu.